Orang minta sedingin-dinginnya malah dikasih sepanas-panasnya.
Son, sebenarnya tantemu di mana sih?
Om sih sering mukulin tante.
Pantas saja dia kabur.
Tapi tantemu juga kejam sama Om.
Sekarang ke mana tantemu?
Apa mungkin di atas?
Kerdil, apa yang kamu lihat? Hah? Saya minta tolong.
Ada apa ini?
Tukang kebun kami yang baru, Tante.
Broto Manggala Putra Dewa.
Ini Tante Ina istrinya.
Om Herman, sepupunya Mama.
Habisnya kerjanya nggak disiplin.
Silakan masuk, Tante.
Sini saya baik, Bu.
Gak kenapa?
Kita ini nggak mungkin bisa menghadapi orang itu bertiga.
Kalau Om Herman sih kecil, Tante.
Saya sendiri mampu menghadapinya.
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
Kamu tuh dianggap segini.
Cari apaan sih?
Tempat untuk sembunyi.
Badan segede gini mau ngumpet di mana?
Tante juga bingung.
Di.
Kalau gitu, Tante ngumpet ke atas aja.
Kalau Om Herman datang.
Tante tidak ada.
Kalau begini caranya.
Tante ngajarin kami berbohong dong.
Berbohong untuk kebaikan kan tidak apa-apa.
Tante ini sangat mengharapkan bantuan dari kalian.
Anda istirahat dulu, ya.
Dari mana?
Hei, Kerdil, apa yang kamu lihat?
Bang, mau dari mana nih?
Tukang kebun kami yang baru.
Ayo ke belakang, bikin minuman buat Om Herman.
Ya. Baik, Pak.
Om lagi tidak bisa santai.
Tante tadi ke sini.
Iya, duduk dulu. Ayo.
Tadi Tante Ina memang ke sini, Om.
Sekarang ke mana?
Nah, itu dia, saya juga nggak tahu.
Tante Ina menghilang begitu saja.
Jangan bercanda deh, Son.
Om lagi marah nih.
Memangnya kenapa, Om?
Tantemu keterlaluan sekali.
Dia nekat menjewer dengan Om.
Malah hampir digigit lagi.
Itu kan hampir.
Digigitnya kan belum sempat.
Iya, tapi mulutnya udah sampai sini.

Kenapa cengengesan?
Apa yang lucu?
Gila si Boncel. Orang minta setinggi.
Dinginnya malah dikasih.
Son, sebenarnya Tante
Kamu di mana sih? Om sih sering.
Tante. Pantas saja.
Dia kabur. Memang sih. Tapi
Tantemu juga kejam sama Om.
Sekarang ke mana tantemu?
Apa mungkin di atas?
Tunggu dulu.
Oh, mau naik ke atas.
Apa nggak malu?
Ya, malu dengan siapa?
Ya dengan saya dong.
Saya kan pemilik rumah ini.
Om harus minta persetujuan saya dulu.
Boleh Om naik ke atas.
Oke, pencarian Om terhadap tante sampai sekian dulu.
Ini apaan sih?
Jangan, jangan, Om. Gua cepet.
Siapa juga lu?
Jangan, jangan, Om. Ampun.
Aku
Kalau Om ke sini.
biar dicatat dalam muka agar dia bisa nyamuk
Berani nggak berani sih.
Kalau saya sudah gede.
Pokoknya akan ceburin dari Monas.
Tadi ada serigala datang.
Orangnya tinggi besar.
Matanya sangar banget.
Oh, Pak Herman ya?
Istrinya ngumpet di atas.
Yang bakal membantumu di dapur.
Kalian kerjasama yang baik ya.
Kami semua kompak.
Masuk aja.
Saya sudah tidak tahan, Mbak.
Benar-benar tidak tahan.
Herman sering menyakitiku.
Tapi tubuhku ini juga disakitinya.
Untung tadi Sony datang menolongku.
Dengan kepintarannya berdalih.
Tubuhku sudah bengkak-bengkak dibuatnya.
Kau harus belajar dari Sony.
Bagaimana caranya untuk menghadapi Herman?
Aku ingin bercerai.
Kau pikir enak menjadi janda?
Padahal aku bercerai karena tinggal mati suami.
Bukan karena bercerai.
Tapi semua orang-orang mencemoohkan aku.
Lebih baik menjadi janda.
Daripada terus-menerus seperti ini.
Apa sih masalahmu sebenarnya?
Main gila lagi dengan perempuan lain.
Kau kan bisa menegur.
Dan bertanya secara baik-baik pada Herman.
Herman tidak pernah mau menjawabnya.
Kalau dia menjawab, tangannya yang bicara.
Bagaimana kalau aku yang menegurnya?
Ah, percuma.
Jangan putus asa dulu.
Kita mesti berusaha.
Sekarang sebaiknya kau istirahat dulu.
Biar besok pikiran lo tambah jernih.
Aku jadi bingung.
Siapa sih di antara kalian yang benar?
Sudah pasti saya.
Ina katakan kau pacaran lagi.
Sekarang kau katakan.
Ina yang pacaran.
Ina yang pacaran lagi.
Aku harus menghadirkan kau dan Ina secara bersamaan.
Biar aku dan Ina cepat bercerai.
Kok begitu bernafsu untuk bercerai?
Biar aku bujangan lagi.
Kalau Bapak jadi bercerai,
Nggak usah repot-repot cari gantinya, Pak.
Saya juga bersedia jadi.
Susi, ke belakang sana.
Kau tidak kasihan dengan kedua anakmu?
Kalau sampai kau bercerai.
Mereka kan sudah tidak punya ibu lagi.
Nanti mereka juga dapat ibu baru.
Jangan suka nyeletuk.
Perempuan mana yang kagak mau sama Pak Herman?
Melintang kayak Arjuna.
Muka dempak begini.
Mau sama Pak Herman.
Tuh sama tukang ojek.